Soalnya dengan mengaji kita bisa dekat sama Allah.
Dan abis ngaji, kita bisa cerita tentang semua kesedihan kita kepada Allah.
Habis itu pasti kita akan merasa tenang, damai, tentram.
Ya udah, kita belajar ngaji di kamar tante aja ya.
Nabrak lubang tadi.
Kenal anak itu nggak?
Kenal, Pak. Emang kenapa?
Anaknya Ibu Tanti.
Kalau yang itu namanya Mas Satria, anaknya Bu Indi.
Emang kenapa, Pak?
Pak, Pak, Pak.
Kalau yang itu tuh.
Anaknya Bu Tanti.
Dan sumber uangku.
Saya itu mau ngerokok.
Bapak ngapain sih, Pak?
Bapak Mas Andre ini temannya Mirza, Pak.
Bapak jangan pernah ganggu Mas Andre.
Jadi bapak ini adalah ayah kamu.
Enak-enak aja lu narik gua.
Lu pikir gua anak kecil apa?
Pak, Bapak jangan pernah deket-deket sama Mas Andre.
Dan Bapak jangan pernah kurang ajar sama Mas Andre.
Pak, Mas Andre itu adalah suaminya Mbak Dewi.
Dan Mbak Dewi adalah orang yang ngajarin Mirza baca tulis.
Dan Mbak Dewi adalah satu-satunya orang yang nganggap Mirza itu orang baik.
Lu pikir siapa yang mau jahat sama Andre?
Lah terus Bapak ngapain deket-deket sama Mas Andre?
Kalau Bapak itu nggak punya tujuan tertentu sama Mas Andre.
Kagak tahu masalah lu ikut campur aja.
Lu nggak tahu kan apa hubungan gua sama Andre?
Main datang aja narik gua. Lu pikir gua bajai apa?
Sotoy lu, kagak ngerti, ikut campur lu.
Tahu masalah ikut campur aja lu.
Pergi sana.
Apa ya maksud omongan Bapak barusan?
Emangnya sebenarnya Bapak punya hubungan apa sama Mas Andre?
Sayang, kita mulai ya.
Dari bismillah dulu, ya.
Kamu tahu nggak, Lara?
Kamu itu murid tante yang paling pintar.
Kok perasaanku jadi nggak enak gini ya ngeliat Mama Dewi deket sama Lara.
Malahan aku nggak seneng banget lihat Mama Dewi cium kening Lara.
Yaudah, kita ulang sekali lagi ya.
Nggak susah kan?
Kamu lagi ngapain tadi?
Gini deh, mendingan sekarang Sita ikut sama tante ya.
Tante mau nunjukin sesuatu sama Sita. Mau nggak?
Apa itu, Tante?
Ntar Tante kasih tahu deh. Yuk, ikut dulu yuk.
Tuh, ini Papa Andre sama Mama Dewi waktu menikah.
Mereka kelihatan bahagia ya.
Nah, ini foto Sita waktu masih bayi.
Tante jadi ingat.
Waktu Mama Dewi mengandung Sita.
Mama Dewi itu sering sekali sakit-sakitan.
Iya, sering sekali pingsan, bahkan kita sempat bawa dia ke rumah sakit.
Bahkan waktu itu.
Dokter menyarankan untuk menghentikan kehamilan itu.
Cuma Mama Dewi nggak pernah mau.
Sita tahu kenapa?
Karena Mama Dewi itu sangat menyayangi Sita.